Salah seorang korban selamat menceritakan detik-detik sebelum terjadinya kecelakaan tunggal bus PO Rosalia Indah di ruas tol Batang Semarang.
Korban menduga tragedi ini merupakan kecelakaan tunggal karena bus tiba-tiba hilang kendali tanpa menabrak kendaraan lain.
Makanya itu entah remnya blong, entah supirnya ngantuk, pokoknya kecelakaan tunggal.
Di situ tiba-tiba terbalik langsung.
Batas. Berarti sampai ke jalur sebelah. Iya.
Menyeberang Ada yang tertabrak.
Tapi yang ada di dalam itu ya banyak banget sayang.
Meninggal, anak-anak kecil.
Ibu sendiri dari barat sama siapa aja?
Tadi kondisi berarti sedang tidak tidur.
Makanya saya tahu langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsung.
Langsung gelap aja karena langsung gludak gludak gludak gludak.